Terima kasih Anda masih bersama kami.
Lima orang penambang intan di Desa Pumpung, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, Kalimantan Selatan
Dilaporkan tewas tertimbun longsor.
Longsor terjadi saat para penambang tengah menggali lubang sedalam 12 meter.
Untuk mendapatkan material intan.
Upaya pencarian dan juga evakuasi terkendala cuaca dan medan berat akibat hujan lebat.
Setelah 13 jam proses pencarian, satu persatu korban akhirnya bisa dievakuasi.
Sayangnya, 5 orang penambang tradisional ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Peristiwa terjadi pada Senin sore saat para penambang berusaha menggali lahan.
Untuk mendapatkan material intan.
Dua orang penambang dilaporkan selamat.
Sementara kelima korban tewas dibawa ke rumah duka untuk selanjutnya dimakamkan. Yang pertama adalah tim Alpha itu sebanyak 10 orang, kemudian Bravo 10 orang. Tetapi setelah di lapangan kami tidak bekerja sendiri, tetapi
Bantu unsur TNI, Polri, kemudian organisasi masyarakat yang lain.
Sehingga di saat teknis di lapangan kita bagi menjadi empat tim.
Yang pertama, tim Alpha Bravo di setiap satu tim itu bekerja 4 jam.
Terkait hal ini melalui sambungan telepon,
Sudah ada Kepala Kantor Pencarian dan Pertolongan Basarnas Banjarmasin, Bapak Mujiono.
Pak Mujiono, selamat malam. Apakah seluruh korban
Sudah dipastikan berhasil dievakuasi semua?
Selamat malam, ya terima kasih Mbak Anissa.
Korban sudah diketemukan.
Dan yang terakhir itu tepat pukul.
Waktu Indonesia bagian Tengah atas nama Tony kita temukan oleh tim SAR gabungan.
Ya, Pak Mujiono, bisa dijelaskan juga berapa total yang berhasil dievakuasi dan bagaimana prosesnya?
Untuk proses evakuasi yang kami laksanakan bersama tim SAR gabungan.
Di awal memang korban itu sebanyak 7 orang.
Tetapi dua orang sudah menyelamatkan diri dan sekarang memang sudah dirawat di rumah sakit.
Kemudian masih tersisa dari informasi yang dua yang selamat, masih tersisa lima.
Dan di saat itu dari terima informasi awal kurang lebih 20 menit.
Kami langsung memberangkatkan tim ke LKP, last known position.
Di tim pertama untuk mengetahui membaca medan yang ada di sana.
Karena setelah kita baca medan memang cukup sulit untuk akses terutama.
Kemudian tanahnya juga berlumpur, bercampur dengan batu-batu kecil, jadi rawan untuk longsor.
Kemudian untuk tim di saat sampai di lokasi.
Kami langsung membagi 4 tim.
Karena untuk kegiatan operasi SAR itu sendiri tidak bisa dilaksanakan hanya setengah hari.
Tetapi tetap kita laksanakan 7 kali 24 jam.
Rencana memang 7 hari 24 jam kita laksanakan.
Makanya kita bagi menjadi empat tim.
Jadi di setiap satu tim di situ ada unsur gabungan baik.
Dari TNI, Polri, Basarnas sendiri, kemudian dari organisasi dan masyarakat.
Sehingga operasi kita belum sampai 2 kali 24 jam, alhamdulillah bisa ketemu semua.
Ya, Pak Mujiono, Anda juga sempat menyatakan bahwa tadi medan cukup berat begitu ya.
Apa sebenarnya pemicu longsor di Tambang Intan dan apakah Tambang Intan ini sendiri resmi, Pak?
Kalau berbicara masalah resmi dan tidak, itu bukan kewenangan kami.
Intinya kami di Badan.
Pencarian dan pertolongan, tugas kami hanya mencari, menolong, menyelamatkan, dan evakuasi.
Namun pasca longsor ini sendiri apakah tambang kini ditutup, Pak?
Untuk sekarang ini dari informasi yang kami terima, baik itu dari pemerintah daerah.
Kemudian ESDM sekarang masih dalam pengawasan.
Dan berapa lama untuk evakuasi seluruh korban kemarin, Pak?
Dan yang menjadi kendala terberat apa sebenarnya dari proses evakuasi kemarin?
Saya sendiri yang memimpin operasi yang ada di lapangan.
Dari terima informasi kami turunkan SAR Rescue Unit satu tim.
Untuk membuat akses yang ada di sana.
Kemudian saya koordinasikan kepada institusi pemerintah.
Kemudian saya bagi menjadi empat tadi.
Dan di setiap satu tim.
Itu berjumlah kurang lebih 30 orang.
Kemudian di setiap 30 orang itu 4 jam dia bekerja maksimal.
Dia bekerja 4 jam.
Karena memang sulitnya kendala yang dihadapi.
Terutama yang pertama adalah masalah akses.
Kemudian tanah liat bercampur dengan batu-batu kecil.
Sehingga rawan sekali untuk longsor.
Jadi tanahnya kebetulan labil.
Kemudian dari Badan Penanggulangan Bencana sendiri juga sudah mengkondisikan eksavator.
Tetapi untuk eksavator tidak bisa masuk.
Akses jalan itu yang berlumpur.
Kemudian kami mengambil inisiatif.
Ini yang kita bisa laksanakan untuk membagi tugas dan tanggung jawab selama 4 jam.
Dan itu kita laksanakan siang dan malam.
Baik, terima kasih Bapak Mujiono atas informasi dan waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Baik, terima kasih.